Pengungsi akibat banjir dan longsor di Luwu, Sulawesi Selatan masih membutuhkan bantuan.
Sabtu kemarin, pemerintah Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan membuka posko utama dan dapur umum untuk korban banjir yang tersebar di beberapa kecamatan.
Pemda Luwu melalui Dinas Sosial dan BPBD membuka posko utama untuk korban banjir di beberapa lokasi.
Di posko tersedia peralatan tidur dan perlengkapan lainnya untuk kebutuhan pengungsi.
Posko ini juga melayani korban longsor di Desa Ranteballa, Kecamatan Latimojong.
Selain itu, Pemda Luwu juga membuka dapur umum yang sanggup membuat makanan siap saji sebanyak 500 bungkus dalam sekali masak dan siap diedarkan ke posko pengungsian.
Adapun bantuan yang kami berikan, bantuan dari Kementerian Sosial, bantuan dari Dinas Sosial Provinsi, dan juga dari pemerintah Kabupaten Luwu.
Jadi setiap hari 1 kali 24 jam kita siap di sini untuk melayani.
Sementara itu, longsor yang terjadi di Luwu, Sulawesi Selatan membuat akses ke Desa Ranteballa, Luwu terputus sehingga membuat warga terisolasi.
Pemerintah setempat bersama kepolisian dan TNI mendistribusikan makanan, obat-obatan, dan logistik lain menggunakan helikopter.
Pendistribusian juga kerap terkendala cuaca hujan sehingga harus menunggu kondisi aman.